Ketika Anda membuka mata.
Dan bersiap untuk memulai hari.
Kami hadir memberikan ragam fakta yang menginspirasi.
Jadikan siang Anda lebih berarti dengan sajian informasi hangat yang ramai diperbincangkan.
Dengan laporan khas yang mendalam dan terpercaya.
Dan tentunya kami hadirkan ragam kisah berkualitas di penghujung hari.